Kabar duka datang dari dunia politik tanah air.
Politikus Partai Gerindra Rachmawati Soekarnoputri tutup usia di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta Pusat pada Sabtu pagi.
Hingga kini belum ada keterangan resmi dari pihak keluarga ataupun rumah sakit mengenai penyebab meninggalnya Rahmawati.
Rahmawati Soekarno Putri meninggal dunia di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat pada Sabtu pagi dalam usia 70 tahun.
Dikutip dari cnnindonesia.com, kabar berpulangnya Rahmawati disampaikan Wakil Ketua Umum DPP Gerindra, Sufmi Dasko Ahmad, melalui akun media sosialnya.
Hingga kini belum ada keterangan resmi dari pihak keluarga ataupun rumah sakit tentang penyebab meninggalnya Rachmawati dan rencananya pemakamannya seperti diketahui adik Ketua Umum PDIP.
Megawati Soekarno Putri itu tercatat sebagai Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra sejak September.